Untuk mengisi waktu liburan dengan keluarga, ada baiknya Anda mempertimbangkan kegiatan berikut.
Olahraga panjat dinding.
Ya, jika Anda ialah keluarga yang menyukai tantangan, mengapa tidak mencobanya?
Berikut liputan produser lapangan CNN Indonesia, Deayu Jihan, untuk Anda.
Berolahraga tak harus yang sudah sangat populer.
Olahraga ekstrim bisa menjadi pilihan seperti panjat dinding.
Dan olahraga alternatif ini sudah bisa dilakukan di dalam ruangan yang nyaman dan diklaim cukup aman.
Salah satunya adalah arena panjat dinding indoor yang terletak di kawasan Tangerang.
Ini menjadi salah satu lokasi favorit, baik bagi yang telah pemula hingga yang sudah berpengalaman.
Karena penasaran, saya pun tertarik untuk mencoba.
Di sini bagi para pemula yang belum memiliki pengalaman tersedia fasilitas lengkap.
Seperti alat panjat.
Berupa tali harness, sepatu panjat, juga kantong kapur atau chalk bag.
Bahkan untuk menghindari cedera, pengunjung juga akan dikawal untuk melakukan pemanasan sebelum melakukan aktivitas panjat.
Kalau untuk pemula yang kita sediakan di sini kebetulan kita ada alat pengamannya juga yang bisa kita sewa di sini.
Untuk pemula, jadi kita bisa belajar memakai peralatan itu sendiri.
Jadi untuk keamanan kita sudah safety semua.
Selain arena panjat yang nyaman, pengunjung juga akan didampingi oleh instruktur sehingga lebih aman.
Untuk pengaman selama pemanjatan sendiri tersedia jenis pengaman seperti pengunci tali otomatis atau auto belay maupun manual belay.
Ini untuk menjaga keamanan para pengunjung.
Berbagai jalur yang ditawarkan membuat siapa saja bisa memilih sesuai.
Kemampuan. Dari jenis jalur dengan tingkat kesulitan mudah hingga jalur untuk profesional tersedia di sini.
Ya, ternyata keseruan aksi memanjat tidak hanya bisa dilakukan di luar ruangan saja.
Melainkan juga bisa dilakukan di dalam ruangan seperti yang sedang saya lakukan saat ini.
Selain itu tidak hanya juga bisa dirasakan oleh orang dewasa saja.
Melainkan juga anak-anak yang ternyata memanjat itu.